Apa-apaan kamu ini? Orang tua dan saudara-saudaramu pada ke mana? Kalau
Aku rindu kamu, Bram. Aku kangen sekali. Aku tahu. Tapi ingat, di
Hubungan yang serius. Aku tidak peduli. Aku tidak peduli dengan persoalan seperti itu. Waduh, sorry toh, kordengnya.
Dalam ya. Eh, mau ke mana kamu? Udah sana tidur lagi ah.
Orang aku ke sini cuma mau ngobrol-ngobrol aja kok.
Kalau ngerasa keganggu ya bilang.
Tenang, kita juga bisa bicaranya bisik-bisik.
Siapa yang merasa terganggu?
Aku keluar bukan karena kalian datang.
Sudahlah, aku tahu kalau kalian nggak ngapa-ngapain.
Tapi kalau aku di sini terus, nanti kalian bilang aku nggak tahu perasaan.
Eh, gua ngeong.
Udah ngobrol deh. Man, ya.
Oke, saya akan segera ke sana.
Dalam 15 menit pasti saya sampai di situ.
Bapak mau ke mana?
Oh ya, saya ada keperluan keluar kantor.
Mungkin sampai malam.
Surat-surat ini letakkan saja di meja saya.
Tapi Pak, tadi ada dua orang yang ingin ketemu.
Katanya sudah janji dengan Bapak.
Aku benar-benar bingung, Man.
Sulit sekali untuk memutuskan hal itu.
Aku rasa aku nggak sanggup.
Aku tidak bisa membayangkan hidup tanpa kamu.
Dan aku tidak pernah membayangkan.
Akan pisah denganmu.
Dulu kamu pernah bilang.
Salah satu sikap yang kau suka dariku.
Adalah kepatuhanku terhadap kedua orang tuaku.
Dan kamu juga pernah bilang.
Kamu ingin melihat sikapku itu.
Di depan kedua orang tuamu.
Tapi sekarang, Man.
Kita dituntut untuk membuktikan omongan kita.
Yang kita sama-sama tahu.
Apa yang harus kita putuskan?
Apa mungkin kamu berbalik dari omonganmu yang dahulu?
Aku paham, Yang.
Paham sekali dengan posisimu.
Memang sulit bagi kita untuk memutuskannya.
Kalau aku konsekuen dengan omonganku.
Kamu akan mengatakan.
Aku tidak cinta padamu.
Tuhan,
Sebaiknya kalian kawin lari aja.
Aku tidak akan menempuh cara itu.
Aku punya adik perempuan.
Coba bagaimana perasaan kamu?
Kalau adik perempuan kamu dibawa lari orang.
Kamu sabar dulu ya.
Nanti kita pikirkan beberapa hari ini.
Bagaimana jalan keluarnya.
Aku antarkan naik beca sampai ke dekat rumah kamu.
orang orang pada kemana
Orang tua dan saudara-saudaramu pada ke mana?
Kalau mereka memergoki aku, bisa mampus aku.
Aku tidak ada waktu untuk menjawab pertanyaan konyol seperti itu.
Aku kangen sekali.
Di antara kita tidak ada hubungan yang serius.
Aku tidak peduli.
Aku tidak peduli dengan persoalan seperti itu.

Eh, nggak taunya.
Pemuda ini lagi. Sudah, sudahlah, Pak.
Anak sudah kesakitan begini kok masih dimarahin.
Saya, dalem.
Ke sini cepet bawa air anget.
Tingkah kau macam-macam.
Dan saudara, silakan tinggalkan rumah ini.
Terima kasih telah mengantar anak saya.
Saya pamit dulu, Pak. Bu. Terima kasih, Nak Eman.
terima kasih naiman
Kenapa baru sekarang kamu katakan bahwa kamu akan menikah?
Kenapa tidak tadi waktu di
Telepon.
Atau waktu kamu datang ke rumah ini.
Kamu sengaja mau menipu aku.
Kamu anggap apa aku ini?
Aku begini hanya dengan kamu.
Oke, mungkin kamu menganggap aku wanita jalang.
Kamu yang membuat aku begini.
Tapi kamu yang mengajak aku kemari.
Aku sudah berusaha menghindar.
Tapi kamu maksa terus.
Tidak usah kamu sebut-sebut soal itu.
Tapi kamu juga tahu kan?
Mengapa aku sering datang ke rumah kamu?
Kenapa aku sering menyurati kamu?
Dan menelpon kamu.
Mengajak kamu ke sini.
Kenapa baru sekarang kamu sebut cinta?
Kenapa tidak dari dulu?
Waktu kita sama-sama di LA.
Jadi kamu nggak ngerti juga.
Kenapa aku tidak mengatakan cinta pada waktu itu?
Karena aku ini perempuan, Bram.
Aku ingin kamu yang memulainya.
Dan aku merindukan sekali kata-kata itu meluncur dari mulutmu.
sudahlah kita tidak perlu mempertengkarakan masalah ini

Sudahlah, kita tidak perlu mempertengkarkan masalah ini.
Yang penting kamu ketahui.
Aku tidak rela kalau kamu menikah dengan wanita lain.
Bagaimana?
Bagaimanapun caranya aku harus mendapatkan kamu.
Karena kamu satu-satunya laki-laki yang bergaul dengan aku.
Ke penjara pun aku rela.
Nekat kamu. Hubungan kita.
Tidak ada apa-apa.
Hubungan kita hanya didasari nafsu belaka.
Kenapa kamu masih di sini? Keluar kamu. Keluar! Oke. Buahnya, Ndoro. Iya, Mbok, taruh situ aja. Nggih, makasih. Yanti,
Bagaimana kakimu, masih sakit?
Bapak tidak ingin lihat kamu lagi.
Bareng dengan pemuda itu.
Kalau kamu ada keperluan.
Dan kalau perlu.
Hari terakhir kamu kuliah.
Kuliah saya kan belum selesai.
Dan sekarang saya sedang menghadapi.
Izinkan saya mengikuti kuliah dulu.
Tinggal 2 tahun lagi.
2 tahun itu bukan sebentar, Yanti.
Itu urusan gampang.
Kamu bisa melanjutkannya.
Setelah menikah nanti.
Tidak diteruskan juga.
Tidak apa-apa.
Toh nantinya juga kamu bakal masuk dapur.
Bukannya saya mau membantah.
Kalau memang saya tidak boleh kuliah lagi.
Izinkan saya menyelesaikan ujian semester ini.
Saya kan punya kelompok praktikum.
Di mana saya harus menyelesaikan tugas bersama-sama.
Kasian kan Pak teman-teman saya.
Kalau begitu terserah Bapak saja.
Baik kalau begitu.
Tapi dengan syarat.
Pergi dan pulang kuliah.
Kamu harus dengan supir.
Dan ingat, Yanti.
Sebentar lagi keluarga Pak Wibowo.
Datang kemari untuk melamarmu.
Jangan kamu hancurkan.
Kepercayaan yang Bapak berikan.
Tunggu dulu. Kamu ke
Bareng sama Bapak.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.